Sa, lari. Lari, Sa.
Gue gak berhasil nyelamatin lo.
Sal, lari.
Sadari.
Ibu Elsa Aninditya Prasetya.
Pembunuhan terhadap saudara Roy.
Semua nanti bisa dijelaskan di kantor polisi.
Pak Iman, telepon ambulans.
Segera kirim ambulan.
Ke perkebunan Jalan Kauripan Sukabumi.
Ada DPO yang terluka.
Kamu itu bersalah, Elsa.
Kenapa harus memperumit seperti ini?
Kamu mikir gak?
Kamu mikir soal kandungan kamu.
Dengan kamu lari-larian seperti ini.
Itu bisa membahayakan kandungan kamu, Elsa.
Kamu gak pernah peduli, Nino.
Kamu gak pernah peduli sama aku.
Kalau aku nggak peduli.
Paling tidak kamu yang peduli.
Andi.
Sudah selesai, Elsa. Semua.
Cukup.
aku tak mau kalah
sudah selesai elsa
semuanya sudah selesai
Aku
Ya Allah, semuanya udah berakhir.
Akhirnya semuanya udah berakhir.
Semuanya udah selesai, Ma.
Ini udah selesai.
Akhirnya keadilan untuk Roy.
Dan keadilan untuk kamu, Andin.
Masalahnya sudah selesai.
Semoga setelah ini.
Semuanya bisa damai dan bahagia.